Waalaikumsalam, Mondi. Mama udah boleh pulang nih dari rumah sakit.
Oh yaudah, yaudah, yaudah. Mondi sekarang jemput mama sana ya.
Iya, Mama tunggu ya.
Sama aja kan dekat-dekat angkanya. Like we Bentar ya.
Ya gue bareng sama temen.
Enggak, gue sama temen gue juga. Cuma.
Tahu ke mana barusan.
Sumpah tadi ada kok, gue lagi liat brosur segitu dia.
Lagi mau bayar atau mau apa?
Kinar, bayar kan di sini nih kasir nih.
Terus orangnya mau bayar ke mana?
Gak tau deh, pas gue nengok juga udah gak ada orangnya.
ya udah ya udah kalau gitu mendingan lo gak bohong aja sama gue
Kamu mau gabung di sini?
Mau situ aja deh.
Eh, lu jalan yang bener dong pakai mata lu. Ah, gimana sih?
Ye, lu aja yang ujuk-ujuknya nongol kayak habis kejar setan lu.
Apa lu habis dikejar-kejar polisi lu ya?
Eh, lu jaga mulut lo ya.
Lo yang harus dijaga.
sih?
Dua.
Bentar, bentar, bentar.
Lo di mana?
Gue udah di luar nih.
Iya, tadi tuh gue ketemu sama tante gue.
Tante gue tuh cerewet banget, gue males banget sama dia.
Udah gitu dia ngotot mau jodohin gue sama anak tetangganya.
Dan anak tangga juga rese banget, makanya gue cabut tadi.
Yaudah, gue tunggu di luar ya.
Lu jalan ke kanan sedikit, nanti gue ada di situ, oke?
Ya ampun, kesian banget sih.
Yaudah deh kalau gitu. Ya tunggu bentar ya.
Yaudah Boy, gue cabut ya, temen gue ternyata di luar.
Di luar mana? Orangnya yang mana?
Ada di luar sana, lo gak bisa ngeliat.
Dah, bye semua. Yuk, hati-hati.
Gue di toilet abis berantem sama Tristan.
Yan, kalau lu ketemu sama anak BC.
Mendingan lu jangan ladenin lah.
Bagaimana gue mau ngeladenin?
Gue menghindarnya susah, boy.
Toiletnya kan sempit.
Ya lo masuk kloset lah.
Sorry ya tadi gue kabur-kaburan.
Jadi kan gue anterin pulang, ya.
Makasih banyak ya.
Kamu jangan berkata seperti itu.
Kamu sama sekali tidak ngerepotin.

Saya senang sekali bisa melakukan ini buat kamu.
Yaudah kalau gitu Raya masuk dulu ya, Om.
Gitu Raya masuk dulu ya, Em ya.
Ini buat kamu.
Ini apa, Om?
Pokoknya sampai di rumah kamu buka.
Pasti kamu suka.
Ini buat kamu.
Dan kamu jangan nolak, please.
Kalau kamu nolak, saya sedih sekali.
Yaudah kalau gitu Raya terima.
Terima kasih banyak ya, Om.
Raya masuk ya, Om ya.
Jadi gini, Rai.
Sebenarnya buat kepentingan mama sama abah juga sih.
Ya oke sih ngasih aku ide.
Gimana supaya acaranya.
Mama sama Abah tuh tetap maju terus dan menikah.
Dan ya gimana caranya supaya.
Karena aku yakin banget.
Kalau kita nggak coba untuk menjauh.
Mama sama Abah pasti ya.
Bakalan terus ngalah untuk kita.
Punya pacar pura-pura yang baru gitu.
Cuma pura-pura sih, Ray.
Gimana menurut kamu, Ray?
Kalau aku bilang sih ya.
Emang ada benernya.
Nah, kalau kita begitu.
Kalau kita tetap.
Kelihatan bareng terus.
Abah sama mama mau sampai kapan pun juga.
Gak bakal mau nikah.
Karena dia pasti mereka bakal fight buat kita.
Ini cuma sekedar pura-pura aja sih ya.
Kamu kenapa?
Nggak setuju ya sama idenya ya?
Apa nggak usah kita jalanin aja?
Bukannya aku nggak setuju sih.
Kalau emang kamu mau ngejalanin idenya Oki ya.
Aku nggak usah deh, aku punya.
Pura pura punya cowok baru.
Soalnya aku belum ada pikiran ke sana.
Dan lagian kalau misalkan aku.
Punya cowok baru juga.
Kasian cowoknya kan.
Aku cuma pura-pura suka sama dia.
Iya juga sih ya.
Nggak masalah sih karena.
Karena aku yakin Abah sama Mama bakal mikir aku tuh udah bisa move on.
Dan dengan begitu mereka juga gak bakal maksa maksain kita lagi kan.
Ya dan akhirnya.
Pasti Abah sama Mama bakal mau menikah.
Karena mereka pikir kita nggak ada hubungan apa-apa lagi.
Kamu tuh ngeliat idenya Oki tuh kayak tuh gampang gitu buat dilakuin.
Udah punya cewek baru ya?
Ya gak mungkin lah, Ray.
Cewek yang terakhir aku sayangi cuma kamu.
Mama udah boleh pulang nih dari rumah sakit.
Oh yaudah yaudah.
Mondi sekarang jemput mama sana ya.
Iya, Mama tunggu ya.
Sudah siap, Teh.
Mama udah boleh pulang, Ray.
Sekarang mau jemput mama kan?

Jangan deket-deket, kan belum muhrim.
Matakna pakai ini teh diganjel.
Supaya tidak oleng, gabruk.
Kenapa mamanya nggak dipegangin sih?
Mau ditahan pakai tas.
Kok jatuh gimana?
Ya kan saya dan mamanya Mondi bukan muhrim.
Neng dilarang bersentuhan atuh.
Tapi kan darurat, Abah.
Ya tuh kan tidak ada darurat lagi.
Kalau udah ada kalian mah sudah nggak darurat tuh.
Udah mamaku gak apa-apa kok kuat.
Jangan didorong-dorong.
Yaudah mah aku.
Cari taksi dulu ya.